Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download Vision Plus.
Om, Om tolongin dong Om, ini Clara kecelakaan.
Apa? Clara kecelakaan?
Iya, sekarang aku lagi ada di Jalan Pasar Minggu, Om.
Baik, baik, baik, baik. Saya ke sana sekarang.
Tunggu ya, Om.
Saya harus telepon Citra sekarang.
Aku
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
Aku.
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
ya udah aku nelfon
Mona, aku kecelakaan.
Sama mobil Clara dan taksi yang tadi aku naikin.
Sekarang kamu ada di mana?
Kita di Jalan Pasar Minggu.
Iya udah kalau gitu aku ke sana ya.
Ini si Raja kecelakaan.
Sekarang dia lagi ada di jalan Pasar Minggu. Aku pengen ke sana.
Yaudah kalau gitu gue anterin, yuk.
Kamu tinggal di mana?
Di situ, Pak.
Untuk sementara saya tinggal di rumahnya Ibu Andis.
Maaf Om, saya ini nggak kenal Om.
Dan kenapa ya masih ada orang yang ngira saya ini Putri?
Pak Lemos, maaf, Bapak pasti kaget.
Tapi ini memang bukan Putri, dia Mona, anaknya Bu Andis.
Wajahnya mirip sekali dengan Putri, tapi dia bukan Putri.
Tapi kok mukanya mirip banget ya sama Putri?
Kamu ingatkan muka saya?
Om, sudah dijelaskan kan sama Tante Citra?
Kalau saya ini Mona, bukan Putri.
Iya, tapi kok.
Mona, udah jam segini kita harus cabut.
Emang tante belum tahu ya kalau anak tante itu habis tabrakan?
Makanya kita pengen ke sana, kita pengen lihat keadaannya. Tante mau ikut?
Aduh, anak itu ya bener-bener ya selalu bikin masalah.
Pasti akal-akalannya dia aja, Tante udah nggak mau lihat lagi dia.
Kalau tante lihat pasti dia besar kepala.
Udah, kalian aja yang pergi ya. Tante gak ikut.
Mona, Tante Citra, udah ngobrol ntar aja ya. Kita harus cabut sekarang. Permisi.
Terus kalau dia Mona, putrinya mana?
Putri sudah meninggal, Pak.
Putri udah meninggal.
Udahlah, itu nggak penting buat saya.
Anyway, untuk tadi yang kita omongin masalah bisnis, saya janji sama kamu.
Saya pasti akan support kamu, saya bantu kamu untuk supaya perusahaan kamu tambah maju ya.
Dan saya jamin kamu gak akan rugi. Promise.
Thank you, Pak.
Mungkin Bu Andis memang benar. Saya butuh orang seperti Anda.
Raja. Raja, kaki aku, Raja, sakit banget.
Kamu tahan, kamu tahan. Aku cari cara buat ngeluarin kamu.
Cari gunting atau pisau, saya mau motong sumber ini. Cepat.
Raja, Raja, aku gak kuat, Raja. Sakit banget, Raja.
Tahan, tahan, Clara. Tahan, Clara.
Gak bisa, Raja, ini gak muat. Iya, aku tahu.
aku tau aku tau biarin aku fokus biarin aku fokus oke
Biarin aku fokus, oke? Raja, Raja sakit banget, Raja.
Andis, kamu tuh bener-bener ya? Hah? Apa sih mau kamu sebenarnya?
Tunggu ya, Roy. Justru aku mau kasih tahu kamu soal Citra.
Citra sendiri yang memaksa dan meminta aku ngasih dia tempat tinggal sementara sampai dia dapat tempat tinggal baru.
Jadi bukan aku yang maksa loh.
Kamu gak usah pura-pura deh, Andis.
Kamu pasti seneng kan ngeliat keluarga aku dan Citra berantakan.
Itu tujuan kamu kan sebenarnya kan?
Tolong Roy, jangan pernah berpikir aku masih punya perasaan sama kamu.
Sama sekali enggak. Aku tidak bermaksud apa-apa.
Menurut kamu kenapa aku temuin kamu di sini? Hah? Kenapa?
Itu karena aku nggak mau kamu berpikir seperti itu.
Kamu kenal istri kamu kan?
Kalau Citra memaksa untuk tinggal di rumah aku.
Kamu gak usah banyak ngomong deh. Aku tahu siapa kamu.
Dan sampai kapan pun aku gak akan percaya sama kamu.
Ya sudah, terserah kamu.
Karena susah juga kan kalau aku jelasin ini terus-terusan, tapi kamu nggak percaya.
Tapi benar, Roy, aku tuh gak pernah punya niatan ya untuk menghancurkan rumah tangga kamu.
Gak sama sekali.
Itu mobilnya Clara.
Clara, ya ampun Clara.
Diego, Diego, sekarang bantuin.
Eh, nggak bisa, kakinya.
Ya ampun, Clara, kamu gak
Apa-apa kan?

Ini Clara kecelakaan.
Iya, sekarang aku lagi ada di Jalan Pasar Minggu, Om.
Baik, baik, baik.
Saya ke sana sekarang.
Yaudah tunggu ya, Om.
Saya harus telepon Citra sekarang.
Clara kecelakaan, Ma.
Sekarang posisinya dia di Jalan Raya Pasar Minggu.
Ya udahlah Mas, kamu aja yang ngurusin dia.
Saya tahu itu paling akal-akalannya dia aja.
Supaya saya kasian, cari perhatian.
Dia kan drama.
Sama kayak kamu persis tuh kelakuannya.
Kenapa Mama jadi nggak peduli sama Clara?
Ya sudah, aku aja yang temenin kamu ya, Roy.
Mudah-mudahan aja Clara nggak apa-apa.
Kita cek dulu ya, Clara dibawa ke rumah sakit mana.
Aku temenin kamu.
Kenapa Raja malah baik-baik aja?
Kok aneh sih? Ini kenapa jadi Clara yang malah celaka?
Diego, bantu, bantu. Tarik kaki lu. Sakit.
Sampai jumpa.